Anak negeri kembali berinovasi. Kali ini melalui Loka Penelitian Teknologi Bersih.
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia, di mana mengolah limbah tahu dari pabrik tahu di Sumedang.
Menjadi energi gas.
Limbah hasil olahan ini akan digunakan oleh warga menjadi energi alternatif biogas.
Untuk kebutuhan memasak di lingkungan Dusun Giriharja dan berikut liputan selengkapnya.
Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia bersama Nanyang Technological University Singapura.
Melakukan kerjasama mengelola instalasi dan mengolah limbah pabrik tahu di Sumedang.
Para pakar ini mengembangkan teknologi mengubah limbah cair dari 10 pabrik tahu di Dusun Giriharja.
Desa Kebonjati, Sumedang menjadi energi gas.
Limbah cair yang sudah diolah tersebut nantinya bisa dimanfaatkan oleh masyarakat di sekitar lokasi.
Pengolahan limbah untuk keperluan sehari-hari seperti memasak.
Keluarga akan menikmati hasilnya.
Juga ya, jadi diolah menjadi gas, kemudian gasnya dimanfaatkan untuk membantu masyarakat.
Sebagai energi alternatif ya untuk memasak dan lain sebagainya.
Kalau kualitas ini, Pak, kualitas gas itu sendiri gimana, Pak? Kalau dibandingkan dengan LPG?
Sejauh ini hampir sama ya, jadi masyarakat tidak mengalami kesulitan gitu untuk memanfaatkan itu.
Jadi bisa apa namanya menjadi substitusi gitu ya.
Sementara itu, Wakil Bupati Sumedang Erwan Setiawan yang ikut meninjau lokasi daur ulang limbah.
Menyambut baik teknologi tersebut.
Saya berharap nanti ke depan bisa diikuti oleh daerah-daerah lain karena seperti kita ketahui bersama.
Di Sumedang ini banyak sekali pengusaha-pengusaha tahu, ada 282 pengusaha tahu di Sumedang ini.
Nanti ipalnya bisa seperti ini. Di sini.
Ada 11 di Dusun Giriharja ini saja ada 11 pengusaha tahu yang bersama-sama membuat kepaguyuban.
Ya Pak ya, namanya paguyuban untuk mengelola IPAL ini.
Pengolahan limbah ini masih terus disempurnakan dan dijadikan proyek percontohan yang dapat dikembangkan di wilayah Sumedang.
Hal ini dilakukan mengingat banyaknya pabrik tahu di Sumedang yang memiliki banyak limbah tahu yang dibuang setiap hari.
Yanwar Aditya, Sumedang.
Sementara itu musim kemarau.
Menjadi berkah tersendiri bagi petambak ikan di Gresik, Jawa Timur.
Lahan tambak yang mengering disulap menjadi kebun buah melon.
Selain tekstur dan rasanya yang legit, hasil panennya bahkan bisa mencapai 10 ton per hektar.
Siapa sangka, suasana hijaunya kebun melon Dusun Jetek, Desa Sumari.
Duduk Sampean Gresik, Jawa Timur ini merupakan tambak ikan air tawar yang sudah mengering.
Tambak ini dimanfaatkan sekelompok petambak ikan untuk bercocok tanam.
Hasilnya, dalam waktu 4 bulan terakhir sejak tambak mengering,
Petambak ikan bisa memanen buah melon dengan hasil yang melimpah.
Serta rasa buah yang sangat manis.
Panen buah melon menjadi rezeki tersendiri bagi petambak ikan.
Pada beberapa tahun sebelumnya,
Tambak ikan yang sudah mengering hanya dibiarkan terbengkalai.
Hingga menunggu musim penghujan tiba.
Kalau di sawah, resapan air sudah kosong sama sekali.
Sudah nggak bisa ditanam.
Tanaman apa pun nggak bakal bisa bertahan.
Karena air sudah habis.
Tapi kita mencoba membudidayakan buah melon ini di lahan tambak.
Ternyata hasilnya alhamdulillah di musim yang sudah mulai habis.
Atau bahkan kemarau sampai mau berakhir.
Kita masih bisa menghasilkan melon dengan kualitas yang bagus.
Baru pertama kali ini.
Ternyata lahan tambak bisa dimaksimalkan dengan budidaya melon.
Setelah pemakaian lahan di budidaya ikan.
Kita manfaatkan ke budidaya tanam buah melon.
Tinggal hasil per kilogramnya rata-rata paling tidak minimal 7.
Sampai 10 ton ya bisa kita.
sejumlah pembeli yang datang langsung ke lokasi

dari buah melon yang dihasilkan teksturnya renyah dan rasanya legit berbeda
Buah melon yang dihasilkan teksturnya renyah dan rasanya legit. Berbeda.
Buah melon pada umumnya.
Selain itu, para pembeli lebih tertarik karena proses penanaman.
Dan hasil panen tanpa memakai pestisida maupun bahan kimia lainnya.
Manis.
Terus dari kebunnya sendiri langsung, manis-manis, Mas. Sering Bu beli di sini, Bu? Organik.
Sering beli di sini?
Petani tambak melon berharap petani tambak lain beralih profesi menjadi penanam buah melon.
Agar tambak yang mengering di musim kemarau bisa tetap menghasilkan.